Saudara, 3 hari jelang Lebaran, arus mudik di Pelabuhan Gilimanuk Jembrana, Bali terpantau padat.
Antrean kendaraan mengular hingga keluar pelabuhan, tak terkecuali truk pengangkut sembako dan buah-buahan.
Seperti inilah suasana di lapangan kargo Gilimanuk, tempat pengantongan kendaraan yang akan menuju ke pelabuhan.
Sejak Minggu pagi, antrean kendaraan pemudik mengular baik mobil ataupun sepeda motor.
Tidak hanya pemudik, dampak kemacetan jelang Lebaran juga dirasakan para sopir truk pengangkut sembako dan juga buah.
Sejak Minggu dini hari, mereka masih terjebak antrean di jalur utama menuju Pelabuhan Gilimanuk.
Para sopir angkutan sembako dan buah mengaku khawatir muatan mereka yang dibawa ini rusak akibat lamanya antrean.
Saya ngantri dari 3.30 subuh tadi, dari hutan di timur itu sampai sekarang ini jam berapa ini?
Terus saya bawa sembako gini, kalau sampai besok ya bisa rusak.
Harapannya ya saya sebagai sekretariat ya biar bisa lancar lah gitu.
Saya ngantrinya dari jam 4 pagi, nyampe sekarang masih di sini.
Ini muatan saya nih buah, Pak.
Kalau dampaknya nyampe besok, nggak bisa nyebrang, bisa rusak buahnya.
Ya, minta solusinya gimana yang terbaik kan enak.
Sementara itu, antrean kendaraan pemudik juga terpantau terjadi di Pelabuhan Penyeberangan Padangbai, Kecamatan Manggis, Kabupaten Karangasem, Bali.
Para pemudik mengaku sudah antre sejak Sabtu pukul 10.

Tak hanya sepeda motor dan mobil pribadi, truk pengangkut sembako yang hendak masuk ke pelabuhan untuk menyeberang ke pelabuhan.
Lembar, Lombok, Nusa Tenggara Barat juga masih terjebak.
Untuk bisa mengangkut seluruh pemudik pada Minggu siang, pihak pelabuhan juga menambah jumlah perjalanan dan mempercepat proses bongkar muat penumpang.